Juli 2023 adalah hari ulang tahun Kepolisian Republik Indonesia ke-7.
Saya berada di Gelora Bung Karno, tempat di mana puncak peringatan Hari Ulang Tahun Kepolisian Republik Indonesia digelar.
Tentu saja ulang tahun Kepolisian Republik Indonesia bukan hanya milik personil polisi di Jakarta atau kota-kota besar lain di Indonesia.
Termasuk juga personil polisi di garda depan Republik.
CNN Indonesia Plus Minus sudah mewawancarai mereka.
Rote itu sebenarnya di mana sih, Pak? Letaknya, Pak?
Baik, Kang Iman, jadi Pulau Rote ini pulau yang terletak di paling selatan Indonesia.
Yang berbatasan langsung dengan
Kesan pertama itu.
Secara pribadi saya kaget.
Namun ketika saya tiba di pulau ini,
Sangat luar biasa.
Pulau yang sangat indah.
Ngomong tentang tugas kepolisian ini.
Challenging apa sih, Pak?
Tentu bukan lalu lintas lah ya.
Mungkin lalu lintasnya.
Dibandingkan daerah lain mungkin.
Sangat pendek gitu ya.
Tergolong pendek gitu. Tapi apa
Pak, yang challenging di Pulau Rote?
Kalau masalah kedinasan, Kang Iman,
Tentu yang paling menjadi isu atau perhatian yang paling penting.
Karena wilayah kami ini berbatasan dengan Australia.
Dan ada beberapa kasus.
Yang kami tangani ada dua kasus.
Itu jaringannya sudah melibatkan
beberapa provinsi dan juga ada jaringan internasional.
Nah, di sinilah ada
Potensi yang dilihat oleh.
Jaringan people smuggling.
Dia tawarkan uang.
Ini ada uang 5 juta,
Nanti kalau berhasil sampai di Australia.
Pulang ditambah 45 juta.
Jadi satu orang 50 juta.
Orang yang berminat untuk diselundupkan.
Itu dari mana, Pak Kapolres?
Kasus yang kami tangani pertama itu dari
Ini umumnya dari daerah-daerah konflik.
Itu ada 13 warga Irak.
Yang masih ada hubungan kerabat, keluarga, dan juga teman.
Ketika sudah ditangkap,
Fasenya apa, Pak?
Dikirim ke Jakarta atau seperti apa?
Kang Iman, kami berkoordinasi dengan pihak imigrasi karena
terkait dengan orang asing ini adalah imigrasi.
Kami hanya penanganan awal.
Kepala Kantor Imigrasi Kupang.
Mengirimkan timnya ke Rotten Down.
Kemudian kami backup.
Kupang oleh pihak imigrasi.
Yang kami proses hukum itu adalah
orang-orang yang terlibat sebagai tersangka.
Masyarakat kita ini kadang-kadang kan mungkin tidak sengaja.
Tapi juga ya mungkin.
Melipir-melipir sedikit gitu kan.
Ternyata itu sudah wilayah Australia dan memunculkan persoalan ini.
Gimana kalau gitu?
Atau sebaliknya, nelayan seberang.
Nggak sengaja ke kita atau sengaja.
gimana pak jawan
umumnya kang iman kalau kasus ini terjadi itu adalah
gimana pak jawan
umumnya kang iman kalau kasus ini terjadi itu adalah
umumnya kang iman kalau kasus ini terjadi itu adalah
Umumnya Kang Iman kalau kasus
Illegal fishing.
Ada dua faktor.
Yang pertama itu faktor kesengajaan.
Memang nelayan kita yang menyeberang ke wilayah mereka.
Saya pun tanyakan kepada nelayan ini,
Kenapa harus ke Australia?
Karena bertaruhnya sama Kang Iman.
Itu kalau selamat dia dapat uang.
Kalau tidak ya mungkin.
Syukur-syukur ada berita yang akan tiba ke keluarga.
Karena kapal bisa tenggelam, bisa hilang, badai yang
Tentu tantangannya sangat besar sekali.
Ternyata jawaban dari masyarakat nelayan ini.
Di sana teripang besar-besar.
Kurun waktu bulan Januari sampai Maret 2023 itu.
Data yang kami terima itu ada 43 kapal.
Kapal yang ditangkap oleh otoritas Australia.
dan ini kapal kapal tidak ada yang menangkap mereka
Kapal tidak hanya berasal dari Rote.
Ada yang dari beberapa provinsi.
Dari Sulawesi, kemudian ada juga dari daerah Jawa.
Nah, kapal-kapal ini dia masuk ke wilayah perairan Rote Ndao.
Dan melanggar batas wilayah.
Sedangkan selama 3 tahun sebelum pandemi itu
Sekitar itu ratusan itu.
Kapal yang ditangkap oleh pihak Australia.
Di Pulau Rote ini ada beberapa masyarakat yang masih memiliki kepercayaan.
terhadap hal-hal mistis.
Yang dapat berdampak kepada gangguan Kamtibmas. Menarik ini. Nah, ini.
Benar sekali, Kang Iman.
Sehingga dari kepercayaan ini
Akhirnya menimbulkan suatu gangguan Kamtibmas.
menimbulkan kemampuan kami pak
Mengakibatkan penganiayaan atau bahkan menimbulkan korban jiwa.
Yang bersangkutan melakukan tindakan penganiayaan.
Yang mengakibatkan hilangnya nyawa korban.
Dia percaya bahwa korban itu sudah membuat
Salah satu keluarganya sakit sampai meninggal.
Dia dikenakan pasal 338 untuk 340 KUHP.
Ini penegakan hukum yang dilakukan oleh penyidik.
Namun kami lihat pentingnya upaya pencegahan.
Karena kalau tidak kami cegah, ini akan menjadi apa ya?
Semacam dendam turun-temurun.
Pak, mungkin banyak orang perlu dijelaskan.
Sebenarnya bagaimana cara kita menuju ke Pulau Aceh?
Kalau dari segi
Yang setiap harinya ada pakai boat nelayan, Pak.
Boat nelayan itu kalau dari
Kita pelabuhan Ulele itu jam
Dua, ada Pelabuhan Ulele dan ada Pelabuhan Darurat Pulau Aceh.
Itu ada dua.
Ada dua boat.
Setiap harinya bertransportasi berlayar ke
Ke Banda Aceh dan ke Pulau Aceh.
Di sejarah dulu itu Pulau Aceh itu tempatnya
Warga-warga Aceh Besar yang ingin berkebun di sana, Pak.
Itu sejarahnya dulu.
Jadi ingin berkebun di sana.
Rupanya ya itu dia tadi, karena
Apa namanya, sudah lama berkebun, terakhir.
Terbangunlah sebuah kecamatan Pulau Aceh.
Jumlah polisi di Pulau Aceh.
Sampai saat ini yang bertugas berapa personel, Pak?
Sekitar 22 orang.
Kita ada 5 Babin.
Cuman yang nggak ada.
Bagaimana kalau pencurian kendaraan bermotor, Pak?
Tapi agak susah juga ya kalau misalnya mencuri di sana.
Mau dibawa ke mana gitu.
Orang pasti tahu ya.
Sepeda motor itu kita kuncinya itu nggak pernah kita cabut.
Mau ditaruh di mana pun seminggu 2 minggu itu tidak pernah akan hilang. Iya, iya.
Itu termasuk keamanan yang luar biasa kalau saya.
Kalau dari apa namanya?
Ya, Pulau Aceh kan katanya dikenal dengan kualitas ganjanya yang bagus tuh, Pak.
Jadi saya pernah
Pernah sosialisasi ke desa-desa masalah ya.
Mungkin dulu itu Pulau Aceh itu kan terkenal sama ganjanya yang kualitasnya sangat bagus kan.
4 tahun ke belakang itu sudah.
bukan 4 tahun, mungkin sekitar 10 tahun ke belakang sudah musnah.
Kalau itu kan dulunya kan memang di sana itu pusat terbesar.
Penduduk ini sekarang.
Untuk penanaman ganja itu sudah banyak perubahan, Pak.
Jadi tidak ada, jarang sekali saya dapat, ya mungkin ada satu dua orang yang memang nekat.
Yang memang nekat untuk menanam, ya mungkin alasannya.
Tetap memicunya ke perekonomian.
Ini yang saya bahas yang kemarin ya Pak, yang mungkin baru seminggu atau 2 minggu yang lalu.
Jadi kita penanganan tindak narkotika jenis ganja, kebetulan TSK itu kita dapat sampai 7 orang.
Karena untuk meminimalisir kejadian-kejadian nanti di sana.

Hal-hal yang tidak kita inginkan.
Apakah memang benar?
Masyarakat tradisional di sana kalau memasak itu masih menggunakan.
Daun-daun ganja sebagai
Masakan gitu Pak. Bahan baku.
Bahan bumbu ya. Iya.
Jadi ada memang.
Memang sebagian ada.
Ada yang masih arahnya ke sana. Tapi semenjak saya di sana mungkin sudah tidak ada lagi itu, Mas Imam, karena ya itu dia tadi, karena kita kasih terus pemahaman-pemahaman bahwa ini bahan-bahan narkotika ini tidak bagus buat tubuh kita.
Sampai ada 4 hektar itu.
apalah membakar lahan ganja itu
Membakar lahan ganja itu. Pak, kalau
Bakar lahan ganja itu.
Nggak pernah kena asapnya, Pak.
Kan ketawa-ketawa sendiri tuh, Pak.
Jadi kemarin itu kita basmi itu.
Ladangnya lebih kurang seperti itu.
Itu jarak tempuhnya kita ke sana itu sekitar 1 jam.
Jadi kita naik bukit-bukit itu mungkin memang.
Agak terjal karena bukit terus naik naik naik terus.
Kalau masalah kena
Asap itu pasti kena. Yang penting jangan pas kena kita malah.
Ngisap lagi ya, itu dia.
Begitu kena dikit, kayaknya kurang gitu.
Jadi ada keluh kesah masyarakat itu yang pertama.
Masalah tower komunikasi.
Yang kedua masalah pelabuhan.
masih maaf jadi pelabuhan untuk perang jalan maupunjalan
Pelabuhan untuk ke sana itu sekarang masih pelabuhan darurat. Jadi mungkin dengan adanya
Ini mungkin ada perubahan-perubahan ke depan untuk Pulau Aceh. Ini mencari ikan kah? Cari ikan.
Oh, Jumat bersih. Nah, ini sampahnya kita ambil. Kita ambil, naikkan ke mobil. Kita buang, tapi kita
Buang ini dalam posisi tanam. Kita tanam nanti di sepanjang jalan Trans Papua di bahu jalan.
Ini banyak orang tidak tahu. Polsek Sota ini letaknya di mana, Dan ya?
Baik, terima kasih. Polsek Sota berada dalam wilayah hukum Polda Papua di bawah Polres.
Merauke. Polsek Sota berada di Provinsi Papua Selatan, Kabupaten Merauke. Kita kenal selama
Ini kita suka nyanyikan lagu dari Sabang sampai Merauke. Nah, kalau ada titik nol Sabang itu di
Aceh, maka ada titik nol di Merauke.
Papua. Nah, saya berada di situ. Saya Polsek Sota berbatas langsung dengan negara PNG. Tapi.
Bayangan orang, mungkin terutama orang di luar Papua ya, tentang tapal batas itu. Itu kan mengerikan.
Sekali ya, apalagi di Papua. Bagi saya khusus di wilayah tapal batas NKRI PNG di wilayah Sota.
Bagi kami tidak seperti apa yang saudara-saudara yang
Melihat atau merasakan, bahkan melihat pada media-media tidak seperti itu. Bahkan saya
Berani sampaikan bahwa wilayah Tanah Papua bagian selatan itu merupakan miniatur tanah damai di
Indonesia. Di atas itu, Pak, pertama toleransi sangat sangat luar biasa. Sangat luar biasa.
Kita hidup dengan kemajemukan, tapi luar biasa. Kemudian tapal batas itu namanya.
Distrik Sota ada 5 kampung, 4 kampung asli itu masyarakat penduduk asli. Sementara ibu kota.
Distrik Sota, Kampung Sota itu terbagi dua. Transmigrasi dari tahun 85 sampai 95 berada di situ.
Sehingga pembauran masyarakat suku Jawa atau suku non Papua dengan suku asli Papua sangat luar biasa.
Apa problem Kamtibmas yang banyak di sana, Dan?
Saya hadir di sana itu yang pertama rekam jejaknya yang saya ikuti bahwa Polsek itu dulu pernah diserang.
Oleh kelompok, katakanlah kelompok kriminal bersenjata di tahun 92. Oleh sebab itu, saya
Juga begitu hadir, saya kumpul kekuatan internal, saya berikan pandangan dengan baik kehadiran kita.
Adalah melayani totalitas kepada masyarakat. Hal-hal yang mengganggu Kamtibmas, kita siap untuk bertanggung jawab itu.
Nah, angka kriminal yang paling tinggi di tapal batas, ya alhamdulillah puji Tuhan, saya hadir di
Tahun 2021 Agustus sampai dengan Desember itu ada kurang lebih 49 kasus itu didominasi kepada KDRT.
Dan pencurian sembako. Jauh di Merauke KDRT yang tinggi ya Dan ya. Kira-kira kenapa itu Dan? Saya gambarkan itu luar biasa, tapi sementara saya punya warga khusus di Kampung Sota itu yang berbatas langsung dengan titik nol, kurang lebih 520.
Kehidupannya masih bergantung dengan situasi kondisi alam yang ada. Sehingga maaf kata, khusus
Kebutuhan ekonomi itu ya kata orang Papua itu hidup masih pas-pasan, kira-kira seperti itu. Nah,
Sehingga berlebihan daripada kebutuhan itu agak sulit. Nah, muncullah KDRT. Ya. Pemicu dari KDRT.
Sebenarnya miras yang paling utama. Bukankah apa namanya KDRT itu kekerasan yang juga melanggar
Hukum positif, diatur di hukum positif itu. Lalu bagaimana strategi penyelesaiannya dan? Siap. Banyak.
Permasalahan-permasalahan menyangkut dengan keluarga itu diselesaikan secara adat. Nah,
Oleh sebab itu saya ambil keputusan, karena kalau dia selesaikan.
KDRT melalui jalur adat, itu ada istilah denda. Denda itu bisa satu ekor babi, maaf kata, satu
Ekor babi, lalu kemudian ada makanan-makanan khasnya. Ini kan membutuhkan uang ini. Nah, oleh sebab
Itu saya hadir, saya memberikan pandangan di setiap keluarga. Sudah begini, kita selesaikan. Kalau mau
Untuk selesaikan secara kekeluargaan tidak perlu dengan denda, khusus di KDRT, kecuali memang korban.
Untuk selesaikan kekeluargaan melalui jalur denda adat, saya laksanakan. Atau hukum positif.
Saya laksanakan. Apa namanya, pencurian sembako. Ini menarik juga, Dan. Siap. Pencurian sembako itu angka
Kedua tertinggi setelah KDRT, saya hadirkan diri kepada masyarakat, saya minta seluruh
Pelaku itu yang diduga kumpul bersama saya. Saya bawa mereka, saya datangi kepada keluarga-keluarga.
Korban, saya minta kamu minta maaf. Minta maaf semua yang kamu nyuri. Setelah itu saya buat pernyataan.
Orang-orang tokoh masyarakat sudah saya datangi. Kemudian saya memberikan solusi. Saya memberikan
Solusi dengan tidak pencuri, saya bongkar lahan. Lahan tidur saya garap, saya buat kebun percontohan cabai keriting, itu sudah.
Panen raya kurang lebih 4 ton. Batas wilayah dengan PNG. Siap. Ketika kita ngomong batas
Wilayah, tadi Komandan sempat ngomong bahwa gangguan dari luar Republik mungkin masih ada.
Nah, Cerita sedikit soal itu, Komandan. Siap. Baik, saya bangun komunikasi silaturahmi dengan baik sama
Army PNG. Lalu kemudian saya bangun hubungan komunikasi baik dengan tokoh adat orang PNG. Saya
Sampaikan, saya tapal batas ini dijaga karena ini marwahnya negara. Lalu kemudian menyangkut
Dengan teritorial ada Satgas dari TNI dan ada Koramil. Saya minta hanya jangan pelintasan ini.
Menjadi kriminal. Kalau nanti misalkan pelintasan ini hanya karena pelanggaran administrasi atau
Lintasan itu urusan dengan imigrasi. Tadi sempat ngomong tentang penyeberangan.
Masih banyakkah di apa namanya Sota atau wilayah tempat tugas komandan tentang itu? Banyak sekali.
Bukan masih banyak, banyak sekali, karena dulu kan PLBN belum terbentuk, belum dibangun, mereka punya.
Jalur batas negara kita itu, kemudian di wilayah Papua Nugini itu kebunnya warga negara kita.
Siap. Jadi dia punya jalur kebun itu banyak.
Untuk ke kebun itu. Nah, jalur itu bayangkan dari ratusan tahun yang lalu dia ikut terus itu. Kemudian.
PLBN dibangun baru 2021. Nah, hal inilah terus kita berikan edukasi ke mereka. Jadi, maaf kata kalau
Malam-malam kita kan PLBN itu melayani mereka jam 8 pagi sampai jam 4 sore. Kemudian setelah itu kita
Tutup. Nah, tapi kita punya kebijakan.
orang sakit, dan mengenai agama, mengenai sekolah dan adat dan kematian, kita buka jam berapapun.
PLBN itu melayani. Ketika misalnya ada yang tertangkap, entah itu apa namanya di wilayah
NKRI maupun di wilayah PNG, itu biasanya bagaimana, Komandan, penyelesaiannya? Selama
Kami bertugas sudah dua yang kami deportasi. Perbatasannya.
Dibatasi oleh apa sih, Dan? Tapi kalau saya di Sota tidak ada berbatas, Pak. Jadi titik nol.
Karena kita PLBN sudah punya pagar, tapi dia tidak punya, dan itu titik nolnya. Jadi sehingga
Titik nol itu kalau kita nginjak di sebelah kanan, maka itu Indonesia. Begitu kaki kiri.
Pindah sebelah kiri itu Benji. Siap. Iya. Kita tahu bahwa yang namanya aparat TNI maupun polisi.
Itu tidak hanya ada di Jakarta, tapi juga ada di batas terluar Indonesia. Kalau Mas Fahmi melihatnya
Seperti apa, Mas? Benar, bukan hanya ada di Jakarta ya, karena yang diamankan juga bukan hanya Jakarta.
Yang perlu diamankan itu seluruh wilayah Indonesia dari yang katanya dari Sabang sampai Merauke itu ya. Nah,
Dari Sabang sampai Merauke itu dari timur ke barat, utara selatan itu dari Sangi Talaud.
Sampai ke apa?
Rote gitu ya, Pulau Rote itu kan semua perlu diamankan. Masalahnya itu kan apa namanya? Kita tahu nggak gitu loh.
Soronya, apa sengsaranya mereka, sulitnya mereka gitu loh ya. Kita nggak pernah tahu, kita tidur.
Nyenyak, makan enak gitu ya. Sementara mereka tuh di sana tuh harus waspada, harus apa namanya siaga.
Setiap saat supaya kita bisa tidur nyenyak, makan enak itu tadi. Menurut Mas Fahmi, perlu nggak?
Itu ngeh, tahu, aware gitu, Mas. Tapi masalahnya yang masuk ini loh, yang masuk ini juga banyak. Nah, yang
Masuk ini kan produk kimia, obat-obatan itu, obat-obatan terlarang ini juga banyak yang masuk.
Bukan hanya melalui pelabuhan-pelabuhan besar, tapi juga melalui jalur-jalur tikus lah kita bilang ya. Kalau
Kalau kayak di Jakarta itu jalur-jalur tikus. Nah, itu kan kalau di perairan jalur tikus itu ya melalui
Pulau-pulau kecil, pulau-pulau di mana apa namanya?
Perahu-perahu gitu ya, perahu-perahu nelayan bisa bersandar gitu. Nah, itu mereka bisa masuk lewat.
Itu dan ini kita punya ribuan kilometer apa namanya pesisir yang bisa diakses seperti itu.
Ya, kalau kita bicara bobotnya luar biasa bobotnya ya. Bahkan kejahatan-kejahatan yang ya kejahatan.
terhadap kemanusiaan itu juga luar biasa, bukan hanya kejahatan yang tadi ya terkait penyalahgunaan.
narkotika misalnya, tapi juga terjadi misalnya
Apa namanya, lalu lintas perdagangan orang itu juga bisa terjadi melalui itu apa namanya.
Tapal batas kita, pintu-pintu terluar itu apa namanya, pagar apa, pagar-pagar.
Perbatasan kita yang mungkin tidak semuanya bisa terjaga dengan baik.